Tekanan mental sesudah kalah kemarin dari Uzbekistan.
Dan itulah yang menyebabkan tadi malam itu 37% netizen netral pada saat itu memberikan sentimen dan apresiasi kepada Gibran.